Tingkat ketaatan pemilik kendaraan di Jawa Barat dalam membayar pajak masih tergolong rendah.
Berdasarkan data dari Badan Pendapatan Daerah Jawa Barat, hingga Agustus 2022 dari sekitar
Juta kendaraan yang ada, hanya sekitar 9 juta yang taat membayar pajak. Kepala Badan Pendapatan
Daerah atau Bapenda Jawa Barat Dedi Taufik menyebut untuk mendorong masyarakat agar membayar
Pajak, Bapenda melakukan sejumlah program, di antaranya relaksasi pemutihan denda pajak.
Dan penghapusan biaya balik nama yang sudah dilakukan pada bulan Juli hingga Agustus 2020.
Hasilnya lebih dari 2 triliun rupiah masuk ke kas negara. Jumlah kendaraan kurang lebih di Jawa Barat.
Ini ada 24 juta, kurang lebih ya, 24 juta. Kemudian juga yang
Yang aktif itu kurang lebih 16 juta, tapi yang taat membayar pajak itu kurang lebih sekitar 9,6. Nanti juga akan ada outlet baru di Leuwipanjang, ya, itu dalam rangka pelayanan. Jadi kita dekati terhadap wajib pajak.